Dinas Kesehatan Kabupaten Subang, Jawa Barat telah menyiapkan 958 ribu vaksin COVID-19.
bagi warganya pada Januari 2021. Adapun prioritas pemberian vaksin tersebut.
Merujuk pada Peraturan Presiden Nomor 99 Tahun 2020 tentang pengadaan vaksin dan
pelaksanaan vaksinasi. Distribusi vaksin ini bukan berdasarkan tingginya kasus.
COVID-19, tapi mengacu pada jumlah penduduk yang berusia 18 hingga 59 tahun. Pihak
Dinas Kesehatan Kabupaten Subang masih mendata daerah mana yang berpotensi.
Mendapat jatah vaksin terbanyak. Sasaran di Subang ini sekitar 958.000 orang.
Semua orang yang berada di sarana kesehatan pemerintah maupun swasta.